Rabu siang, 9 hakim konstitusi menggelar pemungutan suara.
Guna memilih ketua dan wakil ketua Mahkamah Konstitusi.
Proses musyawarah tak berujung terang.
Maka voting atau pemungutan suara pun dilakukan.
Hasilnya, Anwar Usman terpilih sebagai ketua dan Saldi Isra.
sebagai wakil ketua mahkamah konstitusi periode dua ribu dua puluh tiga dua ribu dua puluh delapan
Yaitu Anwar Usman dan Arief Hidayat.
Membuat voting sempat diulang.
Pada putaran pertama dan kedua, Anwar dan Saldi sama-sama mendapatkan 4 suara.
Ditambah satu suara abstain.
Pada putaran ketiga, Anwar mendapatkan 5 suara dan Arief memperoleh 4 suara.
Sedangkan di bursa Wakil Ketua Mahkamah Konstitusi,
Saldi Isra mendapatkan 5 suara dan terpilih menjadi Wakil Ketua Mahkamah Konstitusi.
Hadirin yang juga saya muliakan.
Berdasarkan perolehan suara tersebut.
Konstitusi.
Terpilih sebagai Ketua Mahkamah Konstitusi.